Sekarang kita update perkembangan kasus COVID-19 di Indonesia.
Jumlah kasus terkonfirmasi positif COVID-19 hari ini bertambah 6.971 kasus baru di Indonesia.
Sehingga jika diakumulasi total kasus positif COVID-19 menjadi 1.368.069 orang.
Sementara itu diumumkan tambahan 6.331 pasien sembuh dan totalnya mencapai 1.182.687 orang.
Kemenkes lewat situs satgascovid19.go.id juga mengumumkan penambahan 129 pasien positif yang meninggal dunia.
Sehingga totalnya saat ini mencapai 37.026 jiwa.